Kita ke informasi selanjutnya.
Sensor pendeteksi aktivitas Gunung Anak Krakatau rusak.
Kepala Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG menjelaskan,
Kerusakan tersebut akibat dari material vulkanik Gunung Anak Krakatau.
Yang erupsi dalam beberapa waktu terakhir.
Walau terdapat alat yang rusak,
PVMBG menyebut bahwa masih ada dua sensor lain yang masih berfungsi.
Yaitu sensor yang diletakkan di Palasari dan Pulau Sertung.
Selain akan memperbaiki sensor yang rusak,
PVMBG juga berencana menambah jumlah sensor untuk memantau secara agresif.
Aktivitas vulkanik Gunung Anak Krakatau. Pos kita dipantau oleh sensor-sensor seismik, ada yang di Pulau Sertung, ada yang di Pulau Krakatau sendiri, dan ada di Pulau.
Itu kebetulan saat ini yang ada di Gunung Krakatau itu tidak berfungsi karena terkena lontaran. Tapi yang lain masih berfungsi. Ya itu. Nah, tentunya kami sangat mengharap nanti kondisi ini masyarakat juga ikut menjaga.
Gitu Pak ya, karena ini sensor ini sangat penting ya, sangat penting dalam rangka pemantauan gunung api di Indonesia.
Termasuk juga yang di Krakatau gitu ya.